Charity sale atau penjualan amal barang-barang milik Menteri Kelautan dan Perikanan Susi Pudjiastuti dan keluarganya menarik minat masyarakat.
Sejak dibuka untuk umum pada Rabu 17 Oktober kemarin, penjualan yang hasilnya ditujukan untuk membantu korban gempa Sulawesi Tengah tersebut telah meraup puluhan juta rupiah.
Antrean calon pembeli di acara charity sale atau penjualan amal barang-barang milik Menteri Kelautan dan Perikanan Susi Pudjiastuti terlihat sebelum acara dimulai.
Charity sale yang dilakukan di Gedung Mina Bahari 3, Kementerian Kelautan dan Perikanan mulai pukul 6 sore hingga 7 malam ini akan berlangsung hingga Jumat 19 Oktober.
Calon pembeli harus menitipkan tas dan ponsel di loket karena tidak diperkenankan mengambil gambar di lokasi charity sale.
Pembeli juga hanya boleh membeli tiga barang sekali transaksi.
Barang-barang yang dijual cukup beragam, mulai dari pakaian, sepatu, pernak-pernik, mebel, dan foto-foto Susi Pujiastuti.
Mereka yang jeli bisa mendapatkan barang merek terkenal.
Dengan harga miring. Panitia mengatakan stok barang terus ditambah setiap hari.
Bagus, sangat positif sekali, karena ini kan selain jualan dari barang-barang dari keluarga Ibu Susi, tapi juga kita bisa membantu dari orang-orang di Palu, Donggala yang tertimpa musibah.
Jadi sekalian kita menyumbang juga.
Jadi kita bisa belanja barang-barang yang bagus, tapi kita juga bisa sekalian menyumbang gitu.
Saya beli kacamata, saya mau dapat kenang-kenangan dari Bu Susi Pudjiastuti.
Hingga Kamis, penjualan yang hasilnya ditujukan untuk membantu korban gempa Sulawesi Tengah tersebut telah meraup puluhan juta rupiah.
Arya Dita Utama, Jakarta.
Dan ini merupakan cara-cara yang kreatif tentunya untuk membantu saudara-saudara kita.
Ada banyak cara sekarang ini pemirsa untuk bisa membantu dan memberikan bantuan bagi yang membutuhkan.
Online juga ya.
Dengan membuka charity sale seperti tadi juga.
Tetapi semuanya harus kita apresiasi karena ini adalah tentunya untuk memberikan bantuan yang terbaik bagi saudara-saudara kita. Betul.